Data yang tadi sudah tersebar itu sebetulnya.
Jadi lu mau basket dulu boleh.
Tapi saya bilang sama teman-teman, harusnya banjir bisa dikendalikan.